Kita beralih ke Surabaya. Setelah masa uji coba sejak Februari lalu,
Parkir meter kini resmi diterapkan pemerintah Kota Surabaya mulai 4 September kemarin.
Ya, masyarakat ini diwajibkan untuk memiliki kartu uang elektronik untuk transaksi parkir meter.
Siapa pun yang memarkirkan kendaraan di Jalan Sedap Malam Surabaya ini
Langsung diarahkan petugas untuk membeli kartu uang elektronik.
Sejak Senin 4 September 2017.
Seluruh pembayaran parkir meter di Surabaya harus dilakukan dengan uang elektronik.
Sosialisasi transaksi uang elektronik untuk parkir meter ini.
Dilakukan Dinas Perhubungan Kota Surabaya hingga 7 hari ke depan.
Kendalanya memang ada beberapa masyarakat yang masih belum mempunyai kartu uang elektronik.
Kita masih toleransi, kita masih berikan kebijakan.
Tapi mulai hari ini.
Tepatnya hari ini.
Kita sudah nol untuk toleransi.
Jadi tidak lagi kita menerima uang tunai.
Semuanya masyarakat kami harapkan sudah mempunyai uang elektronik bebas dari 5 bank tersebut. Terima kasih ya, Bapak. Terus anu nomor 2 kan sepeda motor.
Warga yang baru mencoba membayar tarif parkir dengan cara ini merasa terbantu karena praktis.
Sudah tahu kalau ada parkir meter semacam ini?
Baru kali ini, Pak.
Menurut Bapak gimana dengan parkir semacam ini?
Lebih praktis dan tidak ada hambatan.
Dana-dana parkir itu langsung masuk ke pemerintah kalau ini.
Jadi tidak menguap.
Pemberlakuan parkir meter dengan uang elektronik ini ditujukan untuk mencegah kebocoran dana pendapatan asli daerah.
Kartu uang elektronik bisa diperoleh dari 5 bank yang bekerja sama dengan pemerintah.
Saat ini ada 10 parkir meter yang disediakan di kawasan Balai Kota Surabaya.
Pemkot Surabaya menargetkan parkir meter sudah diterapkan di 50 ruas jalan pada tahun 2021 mendatang.
Heru Dwi Sudarmanto, Surabaya.